Dan informasi pertama datang dari mantan pejabat Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo dan istrinya.
Yang diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi selama 12,5 jam.
Rafael bersama istri dan anak perempuannya diperiksa terkait dengan penyelidikan dugaan ketidakwajaran harta kekayaan yang dimilikinya.
Rafael bersama istrinya Ernie Meike keluar dari ruang pemeriksaan di lantai 2 Gedung Merah Putih KPK.
Jalan Kuningan Persada Setiabudi, Jakarta pada Jumat malam pukul 20.30 waktu Indonesia Barat.
Rafael dan istri memilih bungkam saat awak media melontarkan berbagai pertanyaan terkait isi penyelidikan.
Maupun soal safe deposit box senilai 37 miliar rupiah hingga kesiapan yang menjadi tersangka oleh KPK.
Dan sebelumnya anak perempuan Rafael dan juga kakak Mario Dandy juga diperiksa pada Jumat siang.
Rafael bersama istri dan anaknya dimintai keterangan sejak Jumat.
Pukul 8 waktu Indonesia Barat.